Kita nggak mungkin ngelakuin selamatan sekarang.
Ya, tapi kapan?
Nah, pokoknya nanti aja ya.
Kita cari waktu yang pas ya.
Bella mau ngegugurin kandungannya?
Menggugurkan kandungan itu adalah perbuatan dosa.
Biarin aja perutnya membesar.
Itu bukan suatu kesalahan.
Bella dan Afif itu sudah menikah.
Dan yang dikandung Bella itu adalah cucu aku.
Iya, Bu, betul. Permasalahannya nih ya, Bu ya.
Pernikahan itu gak ada orang yang tahu, Bu.
Udah gitu nggak ada.
Tangan dua biar lebih makin enakan.
Aduh, udah makin enak nih kayaknya nih.
Afif, sekarang kan aku udah jadi istri kamu.
Sudah seharusnya seorang suami itu memanjakan istrinya.
Kita berdua kan lagi bulan madu kayak gini.
Aku tidur di luar aja.
aku mau ke rumah
Afif, kamu tuh masih mikirin Bella.
Iya.
Aku yakin suatu saat nanti kakak cepet kok dapet kerjaan yang baru.
Yang lebih baik.
Aku cuma gak habis pikir aja deh.
Yang pertama, Papa kecelakaan.
Dan Papa kembali kepada Allah.
Yang kedua, Afif berubah menjadi seorang yang brengsek.
Yang ketiga, sekarang mama kondisi psikologisnya berubah jadi buruk.
Dan sekarang dek kakak kehilangan pekerjaan kakak.
Bel, lihat deh Bel.
Kamu tuh.
Orang tuh apa-apaan sih?
Ya Allah, sayang, kamu tuh harusnya nggak ngasih lihat itu ke Bella.
Bella jadi sedih.
aku mau lihat
Mau keluar sarapan.
Tungguin aku dong, Viv.
Kenapa sih dia gak mau nungguin aku?
Daripada gue galauin Afif.
Mendingan gue ngeliat reaksi Bella sama foto yang semalam gue posting.
Kok Bella gak komen sih?
Padahal kan gue pengen banget liat dia baper gara-gara liat postingan gue.
Eh, sebentar, sebentar, sebentar.
Akhirnya dia ngapus semua foto-fotonya Afif.
Tapi gue gak akan puas sampai di sini.
Gue akan bikin Bella menghapus ingatannya tentang Afif di hatinya selama.
Kok aku pengen ngomong sesuatu deh.
Aku pengen ngadain acara selamatan buat calon bayi kita.
Iya, lagian juga kamu tuh ngapain sih ngebahas soal ini sekarang?
Aku sedang kehilangan pekerjaan aku.
Terus juga Bella, kasihan Bella.
Dan Afif meninggalkan dia.
Emangnya kamu gak punya rasa empati sedikit pun?
Gimana perasaan Bella kalau Bella nanti tahu?
Mas, tapi masa cuma gara-gara kehamilan Bella yang nggak boleh diketahui orang.
Terus kehamilan aku juga harus ditutupin, gitu?
Enggak, bukannya gitu.
Tapi kita lihat dong kondisi kita sekarang gimana.
Kita nggak mungkin ngelakuin selamatan sekarang.
Ya, tapi kapan?
Pokoknya nanti aja ya. Kita cari waktu yang pas ya.
Gimana, Bu? Bella mau ngegugurin kandungannya?
Lagian saya sadar kok, menggugurkan kandungan itu adalah perbuatan dosa.
Biarin aja perutnya membesar.
Itu bukan suatu kesalahan.
Bella dan Afif itu sudah menikah.
Dan yang dikandung Bella itu adalah cucu aku.
Permasalahannya nih ya Bu ya, pernikahan itu gak ada orang yang tahu, Bu.
Udah gitu gak ada buktinya lagi.
Aku nggak peduli.
Sial, kenapa sih dia malah berubah pikiran?
Pikirannya suka berubah-ubah.
Gara-gara kamu ngomongin kehamilannya Bella.
Aku jadi punya ide.
Gimana kalau hal ini aku ceritakan sama Sylvia?
Mungkin dengan aku ceritakan sama Sylvia.
Sylvia bisa luluh dan bisa menerima Bella serta anaknya.
Bagaimanapun juga anak yang dikandung Bella itu kan cucunya Sylvia.
Aku harus ke sana sekarang.
Dia harus menerima cucunya.
Iya. Eh, jangan, Bu. Bu.
Kok malah jadi gini sih?
Dari Ratna. Dia pasti sudah berhasil melaksanakan tugasnya.
Ya, gimana? Udah kamu eksekusi?
Pak, masalahnya sekarang Ibu Saira sedang menuju rumah Bu Sylvia, Pak.
Kamu tuh gimana sih? Kamu disuruh apa? Kenapa bisa jadi begini?
Akan kubiarkan.
Saya harus menerima cucu.
Aku gak akan biarkan kamu sampai ke rumah Sylvia.
Apa?
Halo Bella, ibu kamu barusan nyaris ketabrak mobil.
Tapi kamu tenang.
Ibu kamu sekarang udah aman sama aku.
Sekarang kamu segera ke Jalan Majapahit.
Ibu kamu baik-baik aja.
Terus kenapa mama aku bisa sama kamu?
Tadinya aku mau ke rumah kamu.
Aku mau ketemu sama kamu sekalian jenguk ibu kamu.
Tapi di jalan aku ngeliat ibu kamu nyaris ketabrak mobil.
Udah Bella, mending sekarang kamu masuk.
Aku anterin kamu pulang.
Kayaknya ibu kamu lagi gak enak badan.
Jika melihat kondisi emosi ibu Anda seperti ini,
Sepertinya dia harus dirawat di rumah sakit jiwa.

saya akan beri dukungan kepada anda
Sampai jumpa lagi.